Para penggemar boyband K-pop Stray Kids Minggu malam mengikuti norebang.
Yang diselenggarakan oleh pemerintah daerah DKI Jakarta bersama CNN Indonesia.
Pada ajang PRJ di Hall C1 JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Seperti sedang nonton konser idola mereka.
Para peserta yang mayoritas perempuan nyanyi bersama lagu-lagu hits Bang Chan dan kawan-kawan.
Tak hanya itu, sejumlah peserta juga naik ke atas panggung.
Dan menirukan koreografi dance boyband yang dibentuk pada tahun 2018 tersebut.
Total 21 lagu Stray Kids dimainkan Noraebang kali ini.
Yang semuanya disambut dengan meriah oleh para stay.
Atau sebutan bagi penggemar boyband tersebut.
Soalnya udah lama nggak ngumpul sama Stay gini, terus.
Aku baru pertama kali ikut yang untuk stay doang selain konser ya, soalnya.
Jadi kayak awalnya tuh pengen tidur aja di rumah, tiba-tiba stay apa Stray Kids Noraebang, gas.
Sementara itu, Aditya Dirgantara dari Friday Norebang yang menjadi DJ di acara tersebut.
Mengaku kaget dengan antusiasme para peserta yang ternyata di luar dugaan.

Jadi happy banget sih, sempat agak-agak pesimis ternyata seru banget.
Crowdnya juga gila banget, jadi kebawa enjoy juga kayak gitu. Pada Norebang kali

Noraebang atau dalam bahasa Indonesia berarti kamar lagu adalah tempat bernyanyi atau karaoke.
Yang populer di Korea Selatan.
Di Indonesia, Noraebang kerap digelar secara massal dan menjadi ajang pemersatu fandom.
Mentari Detanzil, Arya Dita Utama, Jakarta.